Memasuki musim hujan, warga kota Bandung yang berada di daerah rawan banjir.
Seperti di daerah Pagarsih, Gede Bage, dan Arcamanik.
Mulai bersiap melakukan langkah antisipasi.
Salah satunya dilakukan oleh Ferry Mardiansah.
Warga RT 1 Pagarsih, Kelurahan Cibadak, Kota Bandung.
Selama 16 tahun tinggal di rumahnya, Ferry mengaku
Banjir yang terjadi 3 tahun terakhir merupakan yang terparah.
Banjir bisa mencapai ketinggian 1 hingga 1,5 meter.
Untuk mengurangi dampak banjir, Ferry membuat sekat penghalang di pintu rumahnya.
Hal ini juga dilakukan oleh warga lainnya.
pengaruh kalau di sanarnya tetap kecil
Sementara itu, mengantisipasi dan mengurangi dampak banjir.
Pemerintah Kota Bandung mengaku telah menyiapkan berbagai infrastruktur pendukung.
Di antaranya kolam retensi.
Salah satu kolam retensi yang diklaim telah siap digunakan ialah kolam retensi di Jalan Bima.
Dengan luas 2.500 meter persegi dan kedalaman 3 meter.
Kolam ini diklaim mampu menampung 7.000 meter kubik air.
Dan diharapkan bisa mengurangi debit air dari Sungai Citepus.
Yang menjadi salah satu sumber banjir di Kota Bandung.
Selain kolam retensi di Jalan Bima, ada dua kolam lain yang siap digunakan.
Yaitu kolam retensi Rancabolang, kolam retensi Sirnaraga.
Selain itu, pemerintah Kota Bandung juga menyiapkan sumur resapan dangkal.
Atau drumpori dan sumur imbuhan dalam.
Sebanyak 2.500 drum pori telah selesai dikerjakan.
Sementara dari 9 rencana sumur imbuhan dalam,
Baru satu yang selesai dikerjakan.
Kenapa kita sekarang fokus ke sumur imbuhan dalam?
Karena khusus untuk Gedebage itu ya, kemarin masalah besarnya adalah.
Di hilirnya itu udah tidak mengalir di Sapan itu.
Jadi kalaupun kita perbesar badan airnya gitu ya, ketika sampai Gedebage mentok.
Tidak bisa mengalir. Jadi kenapa kita harus dialirkan ke bawah?
Yang kedua juga, kenapa ini diresapkan ke bawah?
Karena itu lebih sustain.
Jadi sehingga musim kemarau kita ada tersedia air tanah.
Pada tahun 2020, pemerintah Kota Bandung
Menganggarkan sebanyak 1,8 miliar rupiah untuk penanganan banjir di Kota Bandung.
Yang dikelola oleh Dinas Pekerjaan Umum dalam bentuk pembuatan sumur imbuhan dalam.
Franky Wijaya, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.